Wakil Presiden Yusuf Kala meminta pemerintah daerah untuk segera memenuhi ketentuan pemberian tunjangan hari raya atau THR.
Kepada aparatur sipil negara, Tentara Nasional Indonesia, dan kepolisian sesuai dengan arahan Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
JK juga meminta Pemda tidak meributkan anggaran THR ini, apalagi Sri Mulyani sudah mengatakan bahwa pemerintah pusat sudah mengalokasikan THR.
Untuk PNS daerah melalui Dana Alokasi Umum atau DAU.
JK juga meminta kepada daerah yang tidak memiliki kecukupan anggaran untuk membayar THR untuk memutar otak mencari jalan keluar.
Opsi yang bisa dilakukan yaitu menghemat pengeluaran di pos lain seperti perjalanan dinas, biaya rapat, dan lainnya.
Kebijakan pemberian THR untuk ASN di daerah ini dikeluhkan oleh pemerintah daerah.
Keluhan terutama mereka sampaikan terkait sumber anggaran yang dikhawatirkan membebani APBD.
Salah satu pimpinan daerah yang sempat memprotes hal ini.
Adalah Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang menyebut THR ASN memberatkan APBD dan sebenarnya tidak bersifat wajib.